Karena seolah-olah dari pelaku ini sudah mendapatkan surat pengantar dari UPTD.
Karena bukan semua orang bisa untuk menjejak kaki ke dalamnya.
Kalau Tiffany, produk lokal atau brand Korea?